Sidang PHPU Pileg itu 29 April.
Keputusan RPH karena 16 April, saya sudah sampaikan kemarin ya.
Karena 16 April pukul 16 itu kan batas kesimpulan.
Maka seiring dengan itu, amicus curiae yang datang pada waktu itu juga.
Karena itu kan langsung sudah mulai nih.
Ini kalau semuanya berdatangan sampai hari Minggu berdatangan terus.
Dan itu ikut dibacakan nanti malah kelancaran pembahasan perkara menjadi terhambat.
Mas, artinya amicus curiae akan dibacakan ya?
Dalam sidang pembacaan putusan amicus curiae 14 yang sudah masuk di tanggal 16.
Ada aturan yang harus dibacakan gitu kan.
Makanya saya bilang kemarin amicus curiae itu bisa saja dipertimbangkan.
Dipertimbangkan itu bisa sebagian atau seluruhnya.
Atau mungkin juga tidak dipertimbangkan.
Bergantung pada masing-masing hakim konstitusi.
Yang memberikan penilaian hukum, yang memosisikan amicus curiae itu seperti apa.
Itu ke keyakinan masing-masing.
Nggak ada keharusan untuk membacakan atau memperlakukan seperti apa terhadap amicus.

Registrasi PHPU Pileg 23 kita registrasi, kita keluarkan ARPK semuanya.
Seluruh permohonan pemohon pada saat ARPK berarti berubah menjadi perkara.
Kalau sudah menjadi perkara, wajib hukumnya untuk disidangkan.
Insya Allah kita mulai sidang PHPU Pileg itu 29 April.
Terus nanti sampai 10 Juni putusan.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.